Pemerintah melarang seluruh aktivitas Front Pembela Islam.
Di tengah berbagai persoalan mulai dari kerumunan yang menjadikan pimpinan FPI.
Tersangka sampai tewasnya 6 anggota Laskar FPI.
Apakah keputusan ini merupakan langkah yang tepat?
Kami sudah terhubung dengan Wakil Ketua Setara Institut Bonar Tigor Naipospos.
Selamat sore, Bang Coki.
Ya, Bang Coki, ini pemerintah juga sebelumnya tahun 2017 pernah membubarkan HTI.
Karena ideologinya dianggap bertentangan dengan Pancasila.
Apakah Anda melihat ada kecenderungan yang sama dengan pelarangan aktivitas FPI ini?
Memang kalau dilihat dari aktivitas dan pandangan-pandangan FPI selama ini.
Memang agak cenderung untuk kita katakan sebagai kelompok yang intoleran dan radikal.
Apalagi kemudian dalam siaran siarannya maupun pernyataan pernyataan dari petinggi petingginya.
Cenderung mengarah kepada hate speech dan provokasi untuk mengadu domba masyarakat.
Tetapi apakah kemudian itu bisa dikategorikan sebagai sebuah organisasi yang bertentangan dengan prinsip dasar negara kita?
Itu Pancasila, NKRI, Bhinneka Tunggal Ika, itu masih perlu diuji lagi.
Dan lembaga yang paling kompeten untuk menguji ini tentu adalah peradilan.
Jadi meskipun pemerintah telah mengeluarkan SKB 6 institusi ini,
Tapi sebaiknya.
Juga menggunakan hak untuk pembela dirinya.
Dan hak membela dirinya telah melalui yang paling tepat adalah lembaga pengadilan.
Setidaknya adalah melalui PT UN untuk menguji secara administrasi apakah SKB itu sesuai dengan peraturan-peraturan atau undang-undang keormasan misalnya.
Oke, FPI bisa mengambil langkah hukum begitu lewat jalur pengadilan.
Tapi kalau melihat proses yang mungkin akan diambil oleh FPI ini.
Apa yang kemudian bisa menghambat ataupun mendukung proses yang dilakukan FPI untuk
Tadi memberikan apa ya, seperti perlawanan terhadap keputusan SKB 6 institusi ini?
Ya mungkin karena memang SKB-nya kan menyatakan bahwa FPI dilarang melakukan aktivitas ya.
Dilarang menggunakan atribut dan simbol simbol yang menggunakan nama FPI.
Tetapi kan kuasa hukum atau tim penasihat hukumnya mempunyai kewajiban, mempunyai hak untuk sebagai representasi dari mereka.
Untuk melakukan perlawanan secara hukum.
Jadi sebetulnya kalau tadi adalah rencananya tadi konferensi pers dari penasihat hukum.
Seharusnya polisi tidak bisa melarang mereka.
Kecuali kalau kemudian yang konferensi pers itu adalah petinggi FPI secara langsung ya.
Itu kan tentu saja ya walaupun tafsirnya tentu akan debatable.
Tapi kan SKB sudah menyatakan melarang mereka ya.
Tapi kalau penasihat hukum memiliki kekebalan hukum tersendiri karena mereka mempunyai kewenangan untuk itu.
jadi ya itu akan dikawal
Saya menyarankan supaya tim penasihat hukum FPI ya segera melakukan langkah-langkah perlawanan apa yang bisa mereka lakukan.
Bang Coki, ini sebelumnya juga sudah ada beberapa perkara begitu yang melibatkan FPI.
Mulai dari kerumunan, kemudian juga ada kasus yang masih diselidiki soal tewasnya 6 anggota Laskar FPI begitu.
Dan juga kemudian ada tuntutan untuk mencabut SP3 kasus yang menimpa Rizik Sihab begitu pada masa lalu.
Ini melihat.
Berbagai eskalasi yang terjadi saat ini, keputusan yang diambil pemerintah melalui SKB 6 institusi ini.
Apakah sudah tepat melihat kontroversi yang terjadi dan juga banyaknya pengikut FPI yang ada saat ini?
Kalau pertimbangan pemerintah adalah demi menjaga upaya recovery ekonomi, menjaga stabilitas keamanan.
Kemudian juga melindungi warga negara lain yang selama ini mendapat gangguan.
Dan mendapatkan tindasan dari kelompok-kelompok semacam FPI, tindakan pemerintah kita bisa anggap sebagai tepat gitu.
Tapi sekali lagi, cepat ini kan menurut pemerintah dan menurut versi sebagian orang yang merasa bahwa FPI selama ini telah melakukan perbuatan-perbuatan yang merugikan dan melakukan perbuatan melanggar hukum.
Tapi kan pada uji tingkat terakhir adalah itu semua dilakukan melalui peradilan dan tingkat.
Di peradilan inilah kemudian akan digelar dan ditunjukkan bukti-bukti.
Fakta-fakta apakah betul FPI itu telah nyata-nyata melakukan perbuatan melanggar undang-undang misalnya begitu.
Itu yang saya pikir adalah yang paling fair, yang paling jernih, dan paling adil untuk kita melihat keberadaan FPI sebagai sebuah organisasi.
Oke, saat ini juga Bang Coki ramai di media sosial di Twitter begitu.
Ada akun bernamakan Front Penjuang Islam.
Jika kemudian ini menjadi nama baru yang dipakai FPI untuk kemudian bisa beraktivitas.
jika kemudian akun ini menjadi nama baru yang dipakai fpi untuk kemudian bisa berbicara
SKB 6 menteri yang sudah diputuskan? Kalau kita
Undang-Undang Ormas nomor 16 tahun 2016.

Mengapa setiap organisasi diharuskan untuk melakukan registrasi?
Meskipun putusan Mahkamah Konstitusi mengatakan boleh saja sebuah kumpulan orang untuk melakukan kegiatan.
Tetapi kan sebagai sebuah organisasi, apalagi kalau dia misalnya ingin melakukan pengumpulan.

lakukan kegiatan tertentu tentu saja harus dibutuhkan struktur orangnya siapa pelakunya siapa pendang jawabnya
Karena itu menjadi penting sebuah organisasi sebelum melakukan kegiatan itu terdaftar di.

Tetapi ketika dia menggunakan nama itu kan tentu saja ada konsekuensi hukum yang harus di.

sebetulnya juga secara diure fpi sudah tidak memiliki status hukum sejak tahun dua ribu sembilan belas
Apakah itu artinya segala kegiatan yang dilakukan FPI dengan anggotanya yang cukup besar?
Begitu ini merupakan kegiatan yang melanggar hukum?
Kami mohon maaf sambungan kami terputus.
Dan ya, terima kasih Bonar Tigor Naipospos, Wakil Ketua Setara Institute.
Sudah bergabung bersama kami pada sore hari ini. Kita ke informasi berikutnya.